Pemerintah berencana menurunkan target pembangunan perumahan subsidi.
Asosiasi Pengembangan Perumahan dan Permukiman bertemu dengan Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Untuk membahas target rumah subsidi 2019. Berikut rangkumannya.
Wakil Presiden Jusuf Kalla menerima kedatangan Asosiasi Pengembang Perumahan dan Permukiman.
Seluruh Indonesia Apersi di kantor Wakil Presiden Jakarta.
Pertemuan tersebut membahas penurunan target rumah subsidi di tahun 2019 karena berbagai kendala.
Ketua Umum Apersi Junaidi Abdillah menyampaikan respon Wakil Presiden Yusuf Kalla.
Terkait keluhan pengembang dan permukiman perumahan atas rencana penurunan target.
Di Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat untuk pembangunan rumah subsidi di tahun 2019.
Dari 260 ribu unit menjadi 184 ribu unit.
Apersi meminta pemerintah meningkatkan target pembangunan dan anggaran rumah subsidi di tahun 2019.
Dengan mempertimbangkan besarnya permintaan masyarakat.
Menurut Ketua Apersi, dengan adanya bantuan pembiayaan perumahan berbasis perumahan
Dari pemerintah dapat memenuhi permintaan masyarakat yang membutuhkan angsuran murah.
Permintaan rumah subsidi ini semakin tinggi.
Jadi saya sampaikan kepada beliau, Bapak Wapres, ya permohonan kita untuk anggaran ini dinaikkan, ya kan.
Bukan malah diturunkan.
Adalah saat ini adalah angsuran murah, ya kan? Bukan uang muka, angsuran murah, gitu kan. Toh.
Apersi menjamin ketidakpastian ekonomi global tidak akan mempengaruhi pembelian rumah subsidi dengan target realistis di tahun 2019 semestinya sebanyak 300 ribu unit.
Lebih lanjut, Junaidi menyatakan target rumah subsidi mengalami kendala di berbagai faktor.
Di antaranya perizinan, pertanahan, dan pembiayaan untuk masyarakat berpenghasilan rendah.